Lo juga pengen ngeliat Elsa cepat sembuh dan bahagia kan?
Kalian gak kenapa-napa kan? Gak ada yang luka?
Gak apa-apa kok, Suster.
Apaan sih suster lebay?
Orang kita semua baik-baik aja ya.
Kasih aba-aba, saya kan juga kaget.
Satu, dua, tiga.
Berantem aja berani.
Pas udah luka diobatin.
Gimana lukanya? Udah?
Karen udah tidur?
Apa benar Iqbal dendam sama mama gara-gara persaingan bisnis?
Tadi sih dia ngomongnya gitu, Ma.
Dia marah sama papa, dendam sama papa.
Terus mamanya meninggal.
Tapi aku ngerasa ada janggal, Ma.
Kalau memang dendam, kenapa nggak dari dulu?
Papa kan meninggal udah lama, udah 7 tahun yang lalu.
Terus nomornya Iqbal terdaftar atas nama Denny Setiano.
Iya sih, janggal juga.
Mama juga ngerasa ada yang aneh di sini.
Nemuin Iqbal, mau tanya sama dia.
Aku temenin besok ya.
dia udah istirahat ya
Ya, tapi sebelum itu ada yang pengen aku omongin sih, Mas.
Apalagi? Ini Mas.
Rena.
Aku rasa besok kayak kita harus kasih kejutan deh buat dia.
Mengizinkan dia untuk sekolah lagi.
Lagi pula kan sekarang Iqbal juga udah ketangkep kan.
Jadi suasananya juga sekarang udah aman.
jadi suasananya juga dari sekarang udah aman
kasihanlah kalo dia dirumah terus
Mas. Kalau di sekolah kan dia bisa ketemu sama temen-temennya, sama gurunya.

Gak akan stres di rumah.
Mama juga setuju sih sama Andin.
Bener, Rena tuh butuh sosialisasi.
Kasian sekolah di rumah terus.
Rena pasti seneng denger ya.
Ayo, istirahat sekarang, udah malam.
Mau cari ke mana? Ini Bandung loh, Ma.
Ya ke mana kepa, kita usaha dong cari Elsa.
Jangan diem aja.
Mau cari ke mana? Ma, mau cari ke mana?
Tunggu aja dulu di sini, ya.
Lah, ini dia. Sus, mana?
Kami udah cari ke sana kemari, Bu.
Tapi nggak ketemu.
Karena Bu Elsa masih berstatus tahanan lapas.
Kalau Bu Elsa melarikan diri,
Ia akan dikejar satuan kepolisian.
Tolong jangan dilaporin.
Anak saya itu nggak jahat dan dia nggak kabur.
Dia pasti pulang kok.
Saya yakin dia pasti pulang ke sini.
Tolong ya, Pak ya.
Jika dalam waktu 1 jam.
Bu Elsa belum juga kembali.
Makasih ya, Pak, ya.
Ya.
Ada bokapnya Elsa juga.
Atau jangan-jangan gue yang dituduh.
Ngajak mereka kabur.
Bahaya juga kalau Nino sampai marah ke Elsa.
Kok berhenti sih?
Dia beneran datang, dia ngasih surprise aku.
Anterin sampai situ.
Kalau misalnya gue antar kalian ke sana.
Pasti mereka nggak ngizinin lagi buat kita ketemu.
Karena mereka nyangkanya gue bawa kalian kabur.
Jalan sedikit nggak apa-apa kan?
Opa, makasih ya.
Makasih ya, Rik. Elsa.
Aku tahu kamu pasti datang ke sini.
Kamu mau surprise aku kan?
Nino masih peduli sama Elsa.
Sampai dia bela-belain datang ke Bandung.
Harusnya lo bahagia.
Lo juga pengen ngeliat Elsa cepat sembuh dan bahagia kan?
Kalian gak kenapa-napa kan?
Gak ada yang luka?
Gak apa-apa kok, Suster.
Apaan sih suster lebay?
Orang kita semua baik-baik aja ya.
Yaudah kita masuk dulu ya.
Kita bicara di dalam dengan Dokter Lisa.
Bikin papa cemas.
Kenapa kalian kabur?
Tadi kita itu mau nemenin Jessica.
Yang mau cari Andi.
Karena kan Jessica sama Adi mau akad.
Ternyata Jessica lupa kalau dia ini salah tanggal.
Iya, aneh banget kan, Dok.
Untung ada asisten suaminya Elsa.
Jadi kita keliling-kelilingnya pakai mobil.
Nggak jalan kaki.
Nggak capek ya kan ya?
Dia ini salah tanggal. Iya, aneh banget.
Kan lupa tanggal. Untung.
Ada asisten suami.
Itu loh dok, opa yang dari Korea. Untung aja.